Mayoritas warga yang huniannya digusur.
Tidur di tepi jalan di lokasi penggusuran.
Dan di tenda darurat.
Warga belum mendapatkan kepastian.
Ke rusun mana mereka akan direlokasi.
Warga yang mayoritas bekerja sebagai pengepul barang bekas ini.
Karena khawatir lokasi mereka bekerja menjadi semakin jauh.
Warga berharap pemerintah membuka ruang dialog.
Agar warga dapat diberi tempat tinggal layak.
Tanpa kehilangan sumber penghasilan.
Ya, kalau direlokasikan yang tempat bisa mendagang seperti ini.
Itu juga tidak keberatan gitu.
Warga yang dimaukan gitu.
Tapi dengan catatan bukan rumah rusun.
Kalau rumah rusun itu tidak bisa.
Jualan barang barang bekas gini.
Sebelumnya bentrokan terjadi.
antara petugas satpol pp

Saat proses pembongkaran bangunan liar.
Yang berdiri di atas aliran Kali Gendong.
Kawasan Sunter, Jakarta Utara pada Kamis lalu.
Warga yang tidak terima bangunannya dibongkar.
Paksa petugas sempat terlibat aksi saling dorong dan baku hantam.
Karena kalah jumlah.
Warga bisa dipukul mundur.
Lalu petugas membongkar paksa bangunan liar.
Yang sudah puluhan tahun ditempati warga.
Tim Liputan, CNN Indonesia.